Berkunjung ke Purwakarta, Jawa Barat belum lengkap rasanya jika tidak mencicipi kuliner khasnya, yaitu sate maranggi.
Sate ini memiliki rasa khas dari gurihnya daging lamur yang dibakar.
Bumbu sate maranggi pun cukup sederhana, yaitu gula merah dan garam, sedangkan penyajiannya cukup dengan kecap dan sambal tomat.
Pembakaran sate dilakukan di atas panggang besi dan bahan bakar menggunakan arang.
Untuk menambah nikmat dan wanginya sate, ketika proses pembakaran diberikan sedikit minyak goreng.
Sate Maranggi itu biasanya dagingnya itu dicampur sama tetelan atau kayak lemak gaji gitu. Jadi nggak full daging, jadi aromanya lebih lebih enak aja, lebih gurih gitu.
Di sate Maranggi itu ada rasa yang khas gitu. Rasa gurih yang berasal dari si lemak itu, atau bisa disebutnya gaji.
Kota Solo, Jawa Tengah juga memiliki kuliner sate khasnya sendiri, namanya sate buntel.
Sate buntel berbeda dengan sate di Indonesia pada umumnya.
Apabila sate lainnya menggunakan daging yang dipotong kecil, namun pada sate buntel ini menggunakan daging yang dicincang lembut, lalu dicampur dengan bumbu khusus.
Adonan daging cincang itu kemudian dibungkus dengan lapisan lemak daging. Dan terakhir dibakar hingga matang dan lapisan lemak.
sate buntel ini harus dibungkus dengan lapisan lemak daging dan terakhir dibakar hingga matang dan lapisan lemak meleleh
Masih panas karena lemak yang membungkus daging belum mengkristal, sehingga memberikan sensasi yang khas saat menyantapnya.
Yang udah umur karena dagingnya dicincang, digiling, empuk kan. Jadi orang tua bisa makan.
Tapi dengan bertambahnya ini anak-anak muda juga suka, karena enak juga gitu. Kayak steak gitu.
Setiap nama sate kelatak tersebut aromanya akan selalu membawa ke Yogyakarta.
Khususnya di daerah Bantul.
Berbeda dengan jenis sate Nusantara lainnya, sate yang satu ini punya cita rasa yang sederhana.
Keunikan sate klatak adalah dari penyajian potongan dagingnya yang ditusuk dengan menggunakan jeruji roda sepeda.
Penggunaan jeruji sepeda ini bertujuan agar daging kambing matang merata hingga bagian dalam, karena jeruji besi menjadi penghantar panas yang baik.
Nanti kan dibumbu garam, jadi masih original.
Nanti kan kalau dibakar bunyinya klatak klatak.
Klatak klatak klatak. Dari bunyi tersebut namun dibuat namanya sate klatak gitu. Sampai.
Sate bukan hanya melintas batas wilayah Nusantara, tetapi juga melintas zaman hingga era nenek moyang orang Indonesia.
Sumartoyo, seorang pengelola rumah makan di Yogyakarta yang sering melakukan pelatihan dan penelitian kuliner tradisional,
Mengatakan bahwa sate sudah diabadikan pada relief candi.
Salah satu hal yang membuat sate dekat dengan budaya Nusantara adalah proses memasaknya yang
Mudah dan sederhana.
Makanan sate itu kalau kita lihat proses makanannya adalah justru sudah ada sejak nenek moyang kita di era Kerajaan Medang atau Mataram kuno.
Ya, ini bisa kita dijumpai di beberapa prasasti di Candi Borobudur, Candi Prambanan, Plaosan, dan sebagainya di sekitar Jawa Tengah itu.
Di relief-relief itu hidangan-hidangan itu dimasak dengan cara di atas bara api.
Dibakar. Nah, walaupun tidak dibentuk potongan-potongan dan sebagainya.
Sumartoyo menambahkan bumbu sate umumnya relatif sama, yaitu menggunakan bawang merah, bawang putih, dan gula.
Meski demikian, kemudahan mengolahnya telah membuat sate memiliki lebih dari 150 jenis di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.